Target PDB meleset dari target pemerintah.
Apakah ini tandanya paket kebijakan pemerintah tidak berhasil?
Atau memang ada faktor lain?
Dan untuk membahasnya sudah hadir bersama kami Febrio Kacaribu,
Kepala Kajian Makro Lembaga Penyelidikan Ekonomi dan Masyarakat Universitas Indonesia.
selamat datang pak
Dan kalau kita berbicara mengenai angka tersebut,
Anda cukup happy dengan angka ini?
Atau sudah diprediksi sebelumnya bahwa target 5,2 di kuartal ketiga mungkin tidak akan tercapai?
Enggak, sedikit di bawah ekspektasi kita memang.
Kalau hitung hitungan kita itu sekitar 5,15, 5,14 tadinya sebenarnya.
Tapi yang cukup mengagetkan bagi kami itu adalah dua hal.
Yang pertama adalah negatifnya dulu ya.
Yang negatifnya itu adalah pertumbuhan konsumsi yang belum ada tanda-tanda untuk menaik.
Malah melemah sedikit jadi 4,5.
Dan kami lihat itu dalam komponennya, terutama yang kami soroti itu adalah.
Menunjukkan tanda-tanda untuk mulai pulih lagi. Berarti memang ada pelemahan di sektor equipment untuk rumah tangga. Berarti ini artinya dugaan bahwa daya beli masyarakat menurun terbukti, terlihat dari hal ini. Jadi tergantung bagaimana kita mendefinisikan daya beli.
Karena kalau kita lihat sebenarnya begini.
Konsumsi Indonesia itu didominasi oleh menengah ke atas.
Letakkan dulu pada porsi yang benar.
Jadi memang kelas bawah itu ada konsumsi dan itu mereka tidak terganggu.
kelas bawah tidak terganggu
Secara rata-rata mereka tertolong oleh kebijakan sosial dari pemerintah.
Tapi yang menjadi masalah ini adalah keputusan untuk membeli barang dan jasa oleh menengah ke atas.
Nah, ini kalau kita melihat data tabungan itu kemudian kita menyimpulkan mungkin menunda.
Tapi kenapa menunda?
Lalu kita bandingkan, mungkin kita biasa membandingkan pertumbuhan konsumsi sekarang itu dengan 2011.
Di mana pada saat 2011-2012 lagi sedang banyak capital inflow, lagi banyak uang, lalu lagi banyak hasil dari komoditas.
Jadi uang di kantong masyarakat itu sangat banyak.
Khususnya masyarakat yang kita bicarain menengah ke atas, yaitu orang-orang yang beli TV, beli kulkas dan sebagainya.
Nah, orang yang sudah beli TV, beli kulkas tahun 2012 cenderung tidak akan beli yang baru di tahun 2016.
Nah, ini yang kemudian kita lihat, oh kok ternyata terjadi penurunan daya beli.
Padahal yang terjadi adalah orang tidak butuh lagi sekarang.
Orang tidak butuh dalam artian menahan dan juga tak.
Dari data indeks keyakinan konsumen juga menunjukkan bahwa BI memperlihatkan bahwa ada peningkatan dari jumlah tabungan.
Berarti apa bisa dikatakan masyarakat menengah ke atas saat ini sebenarnya tidak terlalu yakin dengan kondisi ekonomi sehingga mereka menunda konsumsi?
Bisa dibilang demikian.
Artinya ada komponen itu.
Komponen yang menarik lagi adalah memang terjadinya perubahan pola konsumsi.
Di mana masyarakat sekarang daripada saya beli TV baru, mending saya jalan-jalan keluar.
Oke, leisure ya.
Ada lasernya di situ.
Tapi memang pertumbuhan leisure yang positif itu tidak cukup untuk mengkompensasi penurunannya atau melemahnya pertumbuhan konsumsi untuk alat-alat rumah tangga.
Berarti kalau seandainya pun data ini kita lihat dari leisure yang meningkat sedikit, nggak terlalu signifikan.
Sebenarnya PR yang harus dilakukan untuk kembali mungkin menstimulus agar konsumsi naik.
Karena kalau saya melihat bagus dong masyarakat mungkin terlihat gitu nggak melakukan konsumsi.
Mereka berarti sudah paham mengenai pengetahuan finansial.
Itu seperti apa Anda melihatnya?
Sebenarnya kita mau melihat lebih luas lagi daripada
Itu terutama saya ingin melihat peran pemerintah.
Memang dari sejak 6 kuartal terakhir kita lihat pertumbuhan konsumsi pemerintah itu cenderung negatif kalau tidak konstan.
Jadi terutama untuk 2 kuarter dari 4 kuarter terakhir itu negatif.
Jadi pengeluaran pemerintah instead of sebagai
stimulan untuk perekonomian justru jadi laggard.
Jadi itu yang membuat pertumbuhannya jadi lebih lambat.
Mungkin ini ada hubungan, terus terang ini jelas ada hubungannya dengan perbaikan risiko fiskal pemerintah.
Baik, bagaimana juga dengan mungkin ada yang mengatakan ada shifting, mungkin perubahan dari gaya pembayaran begitu yang sebelumnya suka dengan transaksi langsung.
Kemudian juga menggunakan transaksi online.
Jadi apakah sebenarnya alasan untuk shifting cara transaksi bisa dijadikan kambing hitam di balik turunnya daya beli ini?
Karena kebanyakan data-data tersebut walaupun tidak semuanya terrekod gitu.
Tapi sebagian atau mungkin jangan-jangan mayoritas dari aktivitas transaksi tersebut sebenarnya tercatat di data konsumsinya BPS.
Melalui susenas dan sebagainya.
Tapi memang ada.
dampak ke sana, tapi menurut saya itu tidak terlalu besar.
Tidak terlalu besar.
Berarti walaupun memang retail yang tutup juga nggak terlalu mempengaruhi?
Retail yang tertutup itu terutama adalah pola konsumsi.
Bukan masalah retail online atau e-commerce.
karena sangat kecil langkahnya
Karena memang masyarakat tidak membeli peralatan rumah tangga lagi.
Masyarakat datang ke mall itu untuk menikmati leisure-nya.
Jadi misalnya makan, minum, nonton dan sebagainya.
Tapi bukan untuk beli barang dan jasa.
Atau misalnya beli pakaian.
Itu pakaian kita nggak terlalu tumbuh lebih banyak.
Mengenai data terakhir juga yang dikeluarkan sama BPS ya.
Kita mengalami kenaikan ekspor sedikit.
bagaimana anda melihat peluang tersebut
Cukup menggembirakan dan sekaligus menggembirakan tapi mengejutkan gitu ya.
Mungkin ada dampak pelemahan rupiah.
Di mana pelemahan rupiah tentu membuat barang dan ekspor kita jadi sedikit lebih murah.
Di samping itu memang tren dalam satu tahun terakhir kita menunjukkan perbaikan pada ekspor.
Berarti ada peluang dari juga menguatnya nilai komoditas terhadap nilai ekspor kita. Oh, itu jelas.
Dengan CPO harga yang makin stabil, lalu batu bara juga harganya lumayan stabil.
Itu dampaknya jelas ke ekspor kita.
Tapi untuk sampai Desember ngejar 5,2 apa yang harus dilakukan ya?
Berat, terus terang berat.
Itu sudah bagus.
Kita sekarang 5,01, 5,01, lalu 5,0.
Untuk bisa 5,1 aja overall 2017 berarti kita harus di atas 5,1 di
Di kuartal keempatnya.
Besar kemungkinan kita bisa 5,3 atau 5,2 di kuartal keempat memang.
Terutama karena memang proyek proyek pemerintah itu dibiayai di kuartal 3 dan kuartal 4 realisasinya.
Lalu juga konsumsi pemerintah nanti tergantung penerimaan pajaknya.
Itu akan digenjot di kuartal keempat biasanya.
Baik, tapi di kuartal keempat juga sebenarnya ada suatu tantangan tersendiri ya.
Kenaikan suku bunga The Fed seperti itu. Itu seberpengaruh apa dengan target 5,2 di akhir tahun?
Harusnya tidak berpengaruh karena pengaruhnya itu terhadap capital flow dalam jangka pendek.
Dan juga untuk kurs dalam jangka pendek.
Kita lihat misalnya kemarin probability kenaikan Fed Funds Rate di bulan Desember.
Itu sebenarnya sudah terjadi kenaikan signifikan di sekitar bulan September.

Kurs yang sekarang sama capital flow yang terjadi sekarang untuk short term itu sudah mencerminkan atau price in.
Pricing buat ke depannya ya. Tapi kalau juga kita berbicara mengenai mungkin kenaikan.
Suku bunga The Fed ini sebenarnya juga nanti kan efeknya itu juga kepada nilai tukar rupiah.
Seperti itu ya. Nah, rupiah sekuat apa sebenarnya? Karena beberapa kali juga kita melihat nilai
Rupiah masih terdepresiasi walaupun menguat, tapi masih dalam angka yang cukup tertekan.
Terhadap dolar. Kita perhatikan sebelum Oktober itu sebenarnya dalam hampir 12 bulan terakhir.
Setelah Trump effect itu kita hampir dibilang fixed exchange rate sekitar 13.000.
Nah, baru kemudian kejadian capital outflow short term itu di dalam bulan terakhir kemarin.
Itu kemudian membawa rupiah kita di sekitar 13.500. Nah, tampaknya BI akan comfortable dengan.
Mempertahankan 13.500 sampai akhir tahun. Baik, 13.800 sampai 13.500 sampai akhir tahun ya. 500. Ya.
Oke, berarti angka ini sebenarnya sudah cukup terprediksi dari sebelumnya ya, 13.500. Lantas juga
Kalau kita berkaca dari data BPS kemarin, ada satu mungkin yang tidak menyenangkan juga ya.
Pengangguran naik 10.000. Pengangguran naik 10.000 ini sebenarnya sesignifikan apa buat menekan target?
Pemerintah? Sebenarnya kalau naiknya sebenarnya itu mungkin statistical error ya, tapi artinya bisa masuk.
Dalam standar errornya. Tapi yang terjadi adalah kita ingin melihat ini kan data Agustus itu ada.
Cyclicalnya. Jadi yang kita lihat adalah tren dalam 3 atau 4 tahun terakhir itu cenderung masih turun.
Cenderung masih 3-4 tahun terakhir cenderung masih turun. Berarti bisa dikatakan pengangguran juga termasuk penekan lemahnya.
Daya beli masyarakat sepanjang 2000. Oh enggak, maksud saya unemployment rate itu cenderung turun.
Dalam 3 sampai 4 tahun. Artinya sebenarnya kalau dari segi, karena tingkat pengangguran ini kan dampaknya.
Biasanya terlihat di pendapatan menengah ke bawah ya. Nah, ini tampaknya bukan menjadi isu.
Yang sangat signifikan. Jadi sebenarnya bukan itu dampak ke daya beli. Baik, bukan itu dampaknya. Baik.
Kita akan melihat sejenak ini mengenai posisi real time penutupan indeks harga saham gabungan.
Kita akan melihat ternyata masih berada dalam zona hijau, bahkan nilai transaksinya sudah mencapai 7,1 triliun rupiah.
Walaupun tadi sempat mencapai all time high 6.080, tapi kali ini sedikit mengalami koreksi walaupun masih dalam zona hijau ya.
Berada di 6.000.
Dan Anda sendiri melihat seperti apa potensinya dari kuatnya IHSG, bahkan diprediksi akan mencapai 7.000 Sebenarnya ini ya.
Ini sangat menarik untuk karena kita dalam 2 bulan terakhir sebenarnya bahkan sejak Mei terjadi net capital outflow dari stok.
Jadi peranan asing itu semakin kecil dan kita melihat tanda-tanda bahwa tanda-tanda yang baik di mana domestik mulai masuk lebih berperan.
Mungkin juga efeknya dari tax amnesty.
Sehingga dana tersebut juga kembali berputar di bursa seperti itu.
Saya melihatnya terlalu jauh kalau tax amnesty.
Saya lebih melihat kepada mungkin bisnis lokal itu lebih melihat arah dari perkembangan kebijakan pemerintah khususnya untuk investasi, bukan hanya infrastruktur ya, investasi kemudahan untuk berbisnis di Indonesia.
Tapi juga sempat kita lihat juga bagaimana kalau kita bandingkan data, walaupun misalnya pertumbuhan ekonomi Tiongkok misalnya kita bandingkan data.
Seperti itu agak menurun, tapi ternyata masih menjadi tujuan investasi.
Tapi Indonesia secara ease of doing business memang naik 19 peringkat seperti itu.
Bahkan kenaikannya lebih jauh daripada China, tapi investasi mungkin bisa dikatakan banyak angkanya, tapi belum benar-benar bisa terlaksana.
Apa menurut Anda?
Kita melihat trennya lumayan bagus.
Dan ini kita melihat tren ini akan berlanjut untuk akhir 2017 dan mudah-mudahan setelah Fed Funds Rate naik ini.
Akan terjadi ketemu normal yang baru gitu ya.
Mudah mudahan kita juga melihat prospek yang lebih bagus juga untuk 2018 secara keseluruhan.
Baik, berarti 2018 bisa dikatakan ekonomi akan lebih pemulihan ekonomi global sudah mulai terjadi begitu?
Dan kita melihat seperti 2017, 2018 ini akan mirip.
Di mana kita akan melihat GDP kita itu didominasi oleh pertumbuhan yang baik di sisi investasi.
Dan mudah-mudahan dividen dari investasi di infrastruktur itu juga bisa mulai dirasakan oleh sektor usaha.
Cost of logistic bisa turun, kemacetan bisa mulai berkurang.
Mudah-mudahan kita bisa melihat cost of production bisa juga turun.
Sehingga investasi bisa masuk dengan ada infrastruktur yang lebih siap.
Baik, dari data BPS, kita kaitkan lagi mengenai data dana infrastruktur mungkin yang masuk ke investasi masyarakat.
Tetapi data terakhir yang ditunjukkan pada Oktober kemarin, misalnya kayak seperti upah real ternyata mengalami penurunan.
Itu kan berarti sebenarnya persoalan daya beli itu juga terjadi di kalangan menengah ke bawah.
Jadi upah real ini biasanya dilihat dari sektor formal, sektor manufaktur lebih khususnya.
Sementara memang pertumbuhan sektor manufaktur kita itu sedang lemah-lemahnya dan cenderung tren masih terus melemah.
Artinya upah real ini sering kali misguiding karena itu tidak mencakup upah seluruh sektor yang ada di perekonomian.
Sementara sektor-sektor yang lain.
Pergudangan, sektor transportasi, information technology itu tumbuh sangat cepat.
Jadi itu kita perlu hati-hati melihat kalau kita memperhatikan data upah real.
Berarti sebenarnya bisa dikatakan kondisi saat ini cukup sesuai prediksi.
Tapi untuk target ini ya, Mas Febrio, maksudnya ya 5,2 gitu ya maksudnya.
Apa yang mungkin ada peluang dari pemerintah dan juga dari Indonesia supaya cepat menjadi
Katalis juga begitu peningkatan pertumbuhan ekonomi.
Ease of doing business itu prestasi dan perlu terus ditingkatkan.
Dan kalau memang mau mengejar ke 40, that's going to be a big achievement gitu ya.
Tapi di sisi lain adalah begini, pemerintah perlu lebih banyak melibatkan swasta dalam pembangunan infrastruktur.
Selama ini memang yang terlibat itu adalah pemerintahnya sendiri dan BUMN.
Sehingga dampaknya multiplier effect-nya itu cenderung lebih kecil.
Berarti maksud Anda ialah kesinambungan dari kebijakan untuk melibatkan swasta.
Baik itu penyederhanaan birokrasi dan lain sebagainya seperti itu.
Oh iya, itu harus diteruskan.
Tapi yang saya lebih fokuskan adalah pemerintah sekarang sendiri membudgetkan 400-an triliun untuk pembangunan infrastruktur di 2018 sesuai dengan APBN 2018.
Nah, ini perlu menurut saya lebih banyak melibatkan private sector.
Dan juga mengundang partisipasi asing.
Karena tujuannya sebenarnya begini, kalau kita mau target total infrastruktur katakanlah 5.000 triliun dalam berapa tahun ke depan.
Itu jelas nggak mungkin hanya dengan uang pemerintah.
Artinya memang peluang ini harus dibuka selebar lebarnya bagi sektor private.
Untuk investasi di tanah air ya.
Pelabuhan, bandar udara, jalan tol, air minum, rumah sakit dan sebagainya itu lebih harus dibuka ke swasta.
Tapi untuk nanti dari investasi ini juga akan kembali turun ke sektor real, ke masyarakat supaya pertumbuhan ekonomi kembali terjadi, itu butuh berapa lama lagi?
Tampaknya kalau kita melibatkan swasta.
Langsung itu harusnya tidak terlalu lama.
Memang investasi infrastruktur itu terkenal dengan multiplier efeknya itu setelah 5 atau 6 tahun.
Tapi kemudian ketika investasi itu berlangsung, konsumsi pembelian barang dan jasa yang digunakan untuk membangun infrastruktur tersebut.
Beli semen, baja dan sebagainya, lalu tenaga kerja yang terlibat, itu jelas-jelas akan mendorong pertumbuhan ekonomi pada saat itu.
Baik, Febrio Kacaribu, Kepala Kajian Makro Lembaga Penyelidikan Ekonomi dan Masyarakat, sepertinya banyak optimisme yang sudah kita tebar.
Sepertinya kita melihat 2018, kalau Anda prediksi 2018 akan menjadi tahun yang lebih baik bagi ekonomi.
Baik, kita hitung sekitar 5,3.
Baik, terima kasih sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia. Sampai bertemu lagi.